Sejumlah bank sudah mengembangkan layanan perbankan tanpa kantor untuk menjangkau nasabah.
Dari sisi perbankan, layanan branchless banking ini menguntungkan.
Karena investasinya murah dan bisa menjangkau daerah yang lebih luas.
Dari sisi nasabah, layanan menggunakan teknologi ini juga memudahkan.
Karena tidak perlu datang ke kantor bank.
Apa sesungguhnya branchless banking tersebut?
Kami hadirkan penjelasannya hanya untuk Anda.
Inovasi teknologi perbankan kini semakin menjamur.
Jika sebelumnya kita sudah mengetahui tentang electronic money untuk bertransaksi secara digital,
Kini perbankan juga menggencarkan inovasi transaksi baru.
Berupa sistem branchless banking.
Branchless banking atau layanan perbankan tanpa kantor.
Merupakan sistem perbankan yang melibatkan pihak ketiga.
Untuk menjadi agen yang melayani transaksi.
Agen itu akan melayani nasabah.
Baik berupa transfer.
Menabung, membeli pulsa, hingga membayar iuran BPJS.
Di Indonesia, branchless banking sudah dikembangkan oleh beberapa bank.
Antara lain Bank Mandiri, BCA, BRI, Bank CIMB, BTPN, BNI, BPD Kaltim, serta Bank Sinarmas.
BRI salah satu perseroan yang bergerak di bidang perbankan.
Kembali memperluas jaringan sistem branchless yang diberi nama BRI Link.
Sistem ini sudah dikembangkan sejak tahun 2005.
Dan tersebar hampir di seluruh kota di Indonesia.
Agen dari sistem ini adalah nasabah BRI yang mendaftarkan diri.
Para agen itu akan diberikan alat bernama EDC.
EDC ini berfungsi sebagai media transaksi di setiap aktivitas keuangan yang dilakukan.
Dari total aset BRI sebesar Rp1.003 triliun,
Dana pihak ketiga atau DPK menyumbang 754 triliun.
Rupiah. Agen yang berada
Pada sistem branchless banking ini merupakan bagian dari DPK itu.
Sistem branchless banking ini juga dinilai BRI ikut meningkatkan pertumbuhan nasabah secara signifikan.
Hingga Januari 2017, terdapat 90.035 agen BRI Link.
Sementara untuk nilai transaksi yang tercatat hingga Desember 2016.
Sebesar Rp139 triliun.
Walau demikian, BRI masih menginginkan.
Peningkatan di tahun 2017 lewat inovasi lain untuk para agen.
Harapan kita, ini kita percepat.
Dengan tanpa harus menggunakan EDC.
Tapi cukup dengan menggunakan mobile device.
Dengan menggunakan smartphone atau tablet.
Atau bahkan mungkin desktop di rumah gitu.
Terus kemudian itu kita sasar, ingin sasarannya tahun 2017 ini.
Minimal kita mempunyai 135.000 agent.
Selain BRI, bank lain yang memiliki sistem serupa adalah BCA dengan nama Laku.
Sistem ini diluncurkan pada tahun 2000.
Namun belum berjalan dengan optimal karena kendala kemitraan.
Laku Pandai, tadinya kita kerjasama dengan salah satu perusahaan dari luar.
Ya, untuk melaksanakan itu.
Tetapi waktu berjalan waktu kelihatannya kerjasama kurang sinkron.
jadi kita lagi review ulang kembali ya
jadi untuk agen memang belum banyak
Ya. Jadi untuk agen memang belum banyak.
Dan juga daerah yang di cover juga belum banyak.
Pilot project di kita di Kuningan cukup berhasil ya.
Kita akan siapin untuk roll out ke depan.
Bank Indonesia selaku pihak regulator transaksi keuangan.
Mendukung salah satu langkah inklusi keuangan seperti ini.
Tercatat ada 140 ribu agen digital dari semua bank yang terdata di Bank Indonesia.
Karena kita tahu.
Bahwa banyak masyarakat yang masih belum.

Untuk inklusi keuangan ini sudah ada dari strategi dari Bapak Presiden.
Strategi Nasional Keuangan Inklusif atau SNKI.
Persen masyarakat yang sudah dewasa.

Tentunya. Regulator juga berharap dengan adanya inklusi keuangan seperti ini.
Masyarakat yang jauh dari area perkotaan dapat menjangkau kegiatan transaksi.
Dengan lebih mudah.
Selain itu, Bank Indonesia juga menyediakan layanan pengaduan.
jika terdapat keluhan saat menggunakan sistem transaksi digital.